Siapa sih yang tega ya?
Saudaranya menghadapi suatu hukuman yang sangat berat.
Mereka jauh dari keluarga.
Fasilitas lapas sederhana.
Keuangan lapas sangat terbatas.
Itu yang menjadikan saya semangat untuk melanjutkan.
Perjalanan panjang Nusa Kambangan itu dari seperti itu.
Saya insya Allah sampai Allah memanggil saya gitu.
Sepanjang saya masih fisik kuat.
Sehat, yang saya minta itu sehat.
Soal yang lain ngikuti di belakang saya gitu aja.
sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Hasan Makarim mulai menginjakan kaki.
Narapidana.
Di penjara permisan Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah.
Saat itu, Pulau Nusa Kambangan baru ada 4 penjara.
Yaitu Lembaga Pemasyarakatan Batu.
Permisan, besi, dan kembang kuning.
Saya mulai masuk Nusa Kambangan.
Dan konsepnya kan masih kepenjaraan waktu itu.
Jadi masuk ke lapas itu memang.
Agak ngeri-ngeri juga gitu.
Ngeri-ngeri suasananya memang.
Tidak seperti sekarang kan.
jadi saya mencari penjaraan
Pegawai juga sangat terbatas gitu ya.
Sementara warga binaan itu.
Betul-betul jarang disentuh dari.
Hal-hal yang spirit.
Dari pihak ketiga itu sangar-sangar.
Penampilannya juga serem-serem gitu.
Jadi harus waspada betul.
Bawa ke dalam itu.
Membawa prinsip-prinsip kedamaian.
Walaupun kita tetap di hati ini.
Kegelisahan juga nih.
Melihat ekspresi mereka gitu ya.
Tidak hanya kondisi lembaga pemasyarakatan.
Yang masih minim sarana prasarana.
Serta pegawai lapas yang masih terbatas.
Hasan Makarim juga harus menyeberang.
Dengan kapal kecil.
Akses jalan yang masih rusak.
Dan juga sarana transportasi yang sangat terbatas.
Hasan Makarim bisa 2 sampai 3 kali menyeberang.
Ke Pulau Nusa Kambangan.
Untuk bertemu para narapidana.
Lama gak jumpa nih, Mas Allah. Ingat zaman Lama.
Banget, iya ya. Zaman eksekusi ya. Iya.
Mau kunjungan biasa? Kunjungan.
Kalau saya ikut boleh?
Boleh, sangat boleh.
Ini Bapak walaupun ini tetap ini ya.
Prosedurnya tetap ketat gitu ya?
Betul. Iya, hari-hari. Semua yang mau masuk periksa. Oh, iya.
Semua yang masuk lembaga pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Akan menjalani prosedur pemeriksaan standar oleh petugas.
Deni Setia Maharwan.
Menjadi saksi perjalanan Hasan Makarim.
Denny adalah alumni STPDN, terpidana mati kasus narkoba.
Berhasil mendapatkan perubahan hukuman dari pidana.
Merupakan Lebaran yang ke-23 kali.
Sosok Ustadz Hasan Makarim memiliki makna yang tidak hanya menjadi guru atau pembimbing.
Akan tetapi bisa menjadi saudara dan sahabat yang baik.
Bagi saya, Pak Ustadz Hasan itu yang berarti sampai dengan sekarang telah membina saya, membimbing saya dari tahun 2007.
Sampai dengan saat ini di Lapas Kemangkuning, beliau terus membimbing saya.
Artinya ketika banyak memberikan pemahaman, nasihat kepada saya di awal-awal kami bertemu.
Sehingga memantapkan saya untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha.
Untuk bertekad berperilaku baik.
Dan sampai saat ini beliau terus membimbing saya sehingga saya bisa istiqomah terus dalam ketaubatan saya.
Berperilaku baik, menjalankan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa.
Termasuk juga menjalankan ketaatan-ketaatan terhadap peraturan-peraturan yang berada di dalam lapas.
Terpidana seumur hidup kasus terorisme Poso, Muhammad Agung Hamid.
Juga melihat dan merasakan betapa Ustadz Hasan Makarim tidak lelah berdakwah kepada para narapidana di lembaga pemasyarakatan di Pulau Nusa Kambangan.
Bagi terpidana kasus terorisme, Ustadz Hasan Makarim juga membantu menyadarkan mereka dari paham radikal.
Untuk kembali mengakui keberadaan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tidak hanya itu, Ustadz Hasan Makarim juga membantu para narapidana untuk memiliki keahlian sebagai bekal pada saat.
tidak hanya terpidana ustadz hasan makarim juga membantu menyadarkan mereka dari paham radikal untuk kembali mengakui keberadaan negara kesatuan republik indonesia

Untuk mengakses teman-teman di sini menghidupkan dakwah luar biasa.
Beliau juga bisa menjadi link menghubungkan para asatis di luar dan para yang angnia yang bisa.
Menyumbang donatur-donatur di sini dan beliau cukup aktif dalam membantu kita di sini.
Bersilaturahmi dan apa yang paling yang kami anggap bagus itu setelah napi-napi keluar.
Mereka masih menyambut, mengadakan hubungan itu yang paling bagus.
Perjalanan panjang menjadi pembimbing rohani di Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Terbentuk dari masalah yang dihadapi.
Kondisi narapidana yang secara kemanusiaan butuh perhatian di tengah kondisi ekonomi.
Keluarga yang tidak mendukung, serta keterbatasan sarana dan prasarana yang ada.
Saya semakin panjang itu perjalanan yang makin sulit, itu saya makin semangat.
Makin semangat kenapa?
Karena di dalam tuh banyak saudara kita gitu. Mereka jauh dari keluarga.
Tidak ditengokin, ekonomi susah, fasilitas lapas sederhana, keuangan lapas sangat terbatas.
Itu yang menjadikan saya semangat untuk melanjutkan perjalanan panjang Nusa Kambangan itu dari seperti itu tuh.
Bukan dari yang membahagiakan.
Bihim wattaba'u ahwa'ahum. Pokoknya memberikan keyakinan, doa, zikir, semua ayat-ayat, hadis.
Yang motivasi dia bahwa kematian itu semua orang bakal mati.
Kalau jenengan ini diterima dengan tabah sabar, disikapi dengan ibadah, tobat.
Ini sebuah kebahagiaan dan keberuntungan.
Tidak semua orang meninggal dunia itu diberitahu.
Sehingga bisa mempersiapkan diri, mempersiapkan mental dengan usaha ibadah, tobat, zikir, doa, dan sebagainya.
Ini satu keberuntungan.
Jadi terus kita motivasi begitu.
Tetap sih kita kalau sudah selesai ada rasa.
Sepanjang 32 tahun mendampingi para narapidana di seluruh lembaga pemasyarakatan di Pulau Nusa Kambangan.
Ada beberapa peristiwa yang tidak terlupakan.
Yaitu saat Hasan Makarim diminta mendampingi para terpidana mati yang akan dieksekusi.
Mereka yang didampingi Hasan Makarim hingga menjemput ajal di antaranya Imam Samudra.
Mukhlas. Ketiga terpidana mati kasus Bom Bali ini menjalani eksekusi mati di hadapan tim penembak dari Brimob.
Atas perintah kejaksaan di Lembah Nirbaya, Pulau Nusa Kambangan tahun 2008 lalu. Itu dari kejaksaan.
Penugasan dari kejaksaan. Saya nggak pernah minta dan juga yang bersangkutan tidak minta. Jadi.
Kejaksaan sangat paham lah, sangat paham yang akan dieksekusi ini karakternya seperti apa.
Gitu. Jadi tidak bisa sembarang juga memberikan penugasan pada seseorang yang untuk proses.
Pendampingan. Gitu. Jadi penuh banyak waktu, jadi dipantau secara panjang sebelumnya. Kira-kira.
Siapa yang pas nih bisa mendampingi tipe orang-orang seperti itu. Gitu.
diingat hati hati dengan kejaksaan yang terjadi di hadapan tim penebak dari bali ini menjelaskan
Ada kejadian yang masih diingat Hasan.
Makarim saat menenangkan Imam Samudra, Amrozi dan Mukhlas. Ketika itu, mereka emosi dan marah.
Kepada petugas lembaga pemasyarakatan saat hendak diisolasi menjelang eksekusi. Dengan
Kelembutan, Hasan Makarim mampu menurunkan emosi Imam Samudra, Amrozi, dan Mukhlas. Ya, itu menjelang.
Isolasi kan sholat Jumat bareng gitu ya, sholat Jumat bareng. Jadi memang saya pesan paling.
Jaga keikhlasan. Dan sempat waktu ada sedikit ini apa ekspresi mau emosi dengan petugas.
Waktu itu. Saya hanya nunjuk jari begini ke mulutnya begini, terus kasih kode begini. Nggak jadi marah dia.
Iya, terutama Imam Samudra ya. Itu artinya bertiga, Imam Samudra yang paling saya senang.
Alhamdulillah bisa dikendalikan.
Tim CNN Indonesia melihat situasi di kawasan Lembah Nirbaya, Nusa Kambangan, tempat Imam.
Samudra, Amrozi dan Mukhlas dieksekusi mati. Di tempat ini, Hasan Makarim tidak dapat bercerita.
Banyak. Terakhir kali sebelum akhirnya dibawa lokasi eksekusi di kawasan ini ya? Sekitar ini.
di sekitar lembah nirbaya

Diantarkan sampai akhirnya sudah dieksekusi, Pak Hasan ngurus jenazahnya.
Saya ngurus jenazah sampai menyolatkan di masjid.
Tidak hanya di kawasan Lembah Nirbaya, tim CNN Indonesia juga melihat masjid tempat jenazah Imam Samudra disolatkan sebelum diserahkan ke pihak keluarga.
Berarti sampai proses di Imam Samudra Pak Hasan benar-benar sampai akhir ya?
Iya, ya, alhamdulillah kepercayaan dari pihak Dirjenpas.
Kumham, kemudian Kejaksaan dan instansi yang lain.
Saya mengurus beliau, ya, memandikan jenazah beliau, mengkafani dan mensolatkan jenazah Pak Imam Samudra di sini.
Saya didampingi oleh Pak Edi Warsono sebagai salah seorang pejabat dari Lapas Batu di bagian pembinaan.
Pada tahun 2005.
Hasan Makarim juga dipercaya mendampingi terpidana mati kasus narkoba Rani asal Cianjur.
Dia divonis mati pada tahun 2000 karena ketahuan hendak menyelundupkan narkoba ke London.
Dan pada tahun 2016,
Hasan Makarim juga mendampingi terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Menurut Hasan Makarim,
Freddy Budiman merupakan terpidana mati yang sejak awal bertemu langsung menyatakan bertobat.
Pada saat-saat terakhir menjelang.
Freddy Budiman masih menjadi imam sholat asar.
Untuk memperkuat kesiapan mental.
Kan perlu ada penghargaan.
Asar, saya sama ibunya, sama keluarganya itu.
Yuk kita sholat berjamaah.
Gimana di sini sebelah.
Ada tikar disiapin gitu.
Yang jadi imam sholat asar adalah.
Pak Freddy Budiman.
Memberi bimbingan.
Itu satu hadiah.
Saya sebagai makmumnya.
Sebagai makmum di belakang beliau.
Cukup pede, bagus.

Semua itu insya Allah menjadi.
Satu hal yang selalu Hasan Makarim lakukan kepada para terpidana mati adalah memberikan motivasi agar bisa ikhlas menerima konsekuensi atas hukuman yang dihadapi.
Selain itu, pada saat menjelang eksekusi, Hasan Makarim selalu memberikan kain putih untuk dipakai.
Dia juga berpesan kepada para terpidana mati untuk selalu menjaga wudhu.
Calon terpidana mati yang muslim itu semua pada malam terakhir itu saya bawakan, pada hari terakhir saya bawakan pakaian putih-putih.
Pakaian putih-putih saya berikan semua, baik yang laki maupun yang perempuan.
Seperti mau berangkat haji itu berangkat umroh gitu.
Yang perempuan dikasih kudung juga gitu kan, seperti Mbak Rani gitu ya.
Yang laki-laki semua pakai putih-putih, celana panjang, termasuk Freddy Budiman.
Saya kasih juga.
Nggak ada perlawanan sampai pada saat menjelang itu?
Semua, alhamdulillah. Yang
Yang dikabarkan akan begini dan begitu, ternyata pada sore dan malam itu kita jemput, kita dampingi, alhamdulillah semua kondusif.
Saya kira itu keberhasilan kerjasama yang terbaik semua pihak yang terkait.
Bukan hanya saya, tapi semua pihak menunjukkan kerjasama yang terbaik sehingga proses eksekusi itu berjalan dengan baik dan kondusif.
Itu selalu malam ya, Pak?
Dan penjemputan itu sekitar di atas jam 10, kadang jam 11 malam gitu.
Dan menjelang berangkat itu dari mulai maghrib itu saya anjurkan sudah tidak makan berat-berat. Ya.
Terus mandi kan, mandi besar lah, mandi besar ya.
Ganti semua pakaian putih-putih, ya. Terus sholat, sholat tobat, sholat sunnah gitu ya.
Kemudian baca Quran, zikir, doa gitu ya.
Misalnya mau ke belakang, wudhu lagi.
Batal dulu, saya sampai pesankan betul.
Sampai menjelang berangkat berwudhu lagi.
Dan wudhu itu pertahankan sampai dengan eksekusi selesai.
Pengalaman mendampingi eksekusi terpidana mati, Hasan Makarim membuktikan bahwa ajal itu betul-betul di tangan Allah.
Contohnya, terpidana mati kasus narkoba asal India Gurdip Singh yang sudah masuk daftar eksekusi mati.
Saat hendak dieksekusi, pemerintah membatalkan hukuman tersebut.
Gurdeep orang warga negara India, tapi dia Muslim.
Minta duluan Pak berangkat, saya minta duluan berangkatnya.
Saya dari sisi ini saya melihat.
Positif, dia ada kesiapan mental.
Jangan bicara begitu, saya bilang.
Kematian itu hak Allah, bukan hak kita, bukan hak Anda.
Anda ini belum tentu mati malam ini, saya bilang gitu.
Belum tentu mati malam ini.
Zikir doa aja dulu, saya bilang gitu.
Ya udah Pak Ustadz, saya sabar ini.
Tenang aja ya.
Sampai menjelang jam 12, jam 12-an.
Itu yang disuruh dampingin sama petugas.
Saya dipanggil hanya untuk dampingi Freddy Budiman.
Saya tanya yang lain gimana, Komandan?
Oh, berarti yang tadi minta duluan ditunda dia.
Masuk daftar yang ditunda.
Nggak jadi tunda. Sampai sekarang.
Sampai sekarang masih ada di lapas Bangkuning dia.
Tapi saya kan dijegat sama istrinya di Sodong.
Diingat sama istrinya itu.
Mana mayat suami saya begitu kan.
Ibu, saya bilang, suami ibu masih hidup.
Karena dia pengen lihat jenazahnya.
Naik ke Lapas Batu dengan saya.
Suami ibu masih hidup.
Baru agak kendor dia.
Hasan Makarim tetap memiliki jiwa.
Yang tidak tega saudaranya mengalami hukuman yang berat.
Hasan Makarim harus tegar.
Untuk menjalankan tugas membimbing.
Dan mendampingi para terpidana mati.
Siapa sih yang tega ya?
Saudaranya mengalami suatu hukuman yang sangat berat.
Begitu kan satu sisi.
Tapi di sisi lain saya sebagai pendamping ya.
Sebagai memberikan nasihat.
Ya harus tegar saya.
Nah, kalau saya galau gimana?
Saya harus tegar itu kan.
Pokoknya memberikan keyakinan.
Doa, zikir, semua ayat-ayat.
Hadis yang motivasi dia bahwa kematian itu.
Semua orang bakal mati.
Kalau jenengan ini diterima dengan tabah sabar.
Disikapi dengan ibadah, tobat.
Ini sebuah kebahagiaan dan keberuntungan.
Tidak semua orang meninggal dunia itu diberitahu.
Sehingga bisa mempersiapkan diri.
Persiapan mental dengan usaha ibadah, tobat, zikir, doa, dan sebagainya.
Ini satu keberuntungan sebenarnya itu.
Begitu. Ya.
Tetap sih kita kalau sudah selesai.
Ada rasa galau misalnya gitu ya.
Sampai Allah memanggil saya gitu.
Sepanjang saya masih fisik kuat.
Yang saya minta itu sehat.
Soal yang lain ngikuti di belakang saya gitu aja.
Keberadaan Hasan Makarim tidak hanya dibutuhkan para narapidana.
Lembaga pemasyarakatan juga sangat membutuhkan peran Hasan Makarim.
Terutama saat kerusuhan seperti di Lapas Pasir Putih.
Lapas Permisan dan Lapas Batu.
Hasan Makarim hadir untuk menenangkan para narapidana.
Yang sedang emosi dan melakukan perusakan.
Pertama yang paling menyolok itu konflik di Pasir Putih.
Awal dibuka Pasir Putih ya.
Kalapasnya Pak Harun.
Itu napi baru dibuka.
Kemudian ngamuk-ngamuk apa itu.
Beliau tanya-tanya siapa yang bisa diajak bareng nih.
Membuat kondusif di dalam.
Nah, kalapas lain bilang ada Pak Hasan Makarim tuh gitu.
Menurut Kepala Lapas Kembang Kuning Agus Wahono,
Saat ini Lapas Kembang Kuning berisi 480 narapidana.
Yang terbagi menjadi pidana mati 30 orang.
Pidana seumur hidup 80, warga negara asing 40 orang.
Keberadaan Hasan Makarim di Lapas Kembang Kuning.
Sangat membantu lembaga pemasyarakatan.
Dalam melakukan pembinaan terhadap para narapidana.
Dengan resiko sangat tinggi.
Saya sangat apresiasi sekali.
Ke Pak Hasan ini.
Karena dia berjuang, berdakwah.
Mendampingi mereka narapidana.
Dan alhamdulillah salah satu bukti nyata di Lapas Kembang Kuning ini.
Berdiri pondok pesantren.
Ada beberapa napi yang sudah masuk santri.
Dan kami terus berusaha agar napi-napi yang lain itu menjadi santri.
Kepala Lapas Batu Nusa Kambangan.
Merupakan koordinator wilayah seluruh lapas di Nusa Kambangan.
Di Nusa Kambangan dan Cilacap itu sangat sangat kompleks.
Jadi sangat lengkap.
Dan juga nanti juga akan dioperasionalkan juga.
Ada tiga lapas.
Dan satu lapas minimum tertutup di Nirbaya.
Selain melibatkan Hasan Makarim sebagai pembimbing narapidana yang beragama Islam.
Lembaga pemasyarakatan juga melakukan pembinaan.
Terutama di lapas medium.
Yaitu Lapas Kembang Kuning.
Dan Lapas Permisan.
Berupa pelatihan kemandirian.
Seperti di Lapas Permisan.
Program kemandirian terdiri dari membatik.
Dan beragam kerajinan seperti kaligrafi.
Dan juga modifikasi motor antik.
Dengan pelatihan kemandirian.
Narapidana nantinya setelah bebas.
Bisa kembali ke masyarakat.
Dan memiliki kemampuan untuk bekerja atau bertahan hidup.
Dosen psikologi Universitas Muhammadiyah Purwokerto melihat.
Kondisi psikologi narapidana di dalam lembaga pemasyarakatan.
Mengalami tekanan stres dan depresi.
Keberadaan Hasan Makarim yang melakukan pendampingan dari sisi keagamaan.
Membantu narapidana dalam menjalani.
Dan menerima hukuman yang sedang dijalani.
Ketika ada pendampingan dari sisi rohani.
Dari sisi agama.
Sangat membantu sekali.
Mereka bisa berusaha untuk atau menyadarilah kesalahan gitu.
Kemudian mungkin bertobat.
Kemudian juga bisa mengurangi perasaan-perasaan gelisah.
Kalau kita baca itu kan.
Misalnya sholat, ibadah.
Itu kan bisa mengurangi perasaan cemas.
Membuat hati lebih tenang.
Dan ini memang dari sisi psikologi sangat membantu sekali.
Di usia yang semakin senja.
Hasan Makarim masih menjadi pembimbing.
Dan dengan sabar menemani para terpidana yang sedang menjalani hukuman.
Saat ini usia Hasan Makarim 65 tahun.
Dan sebagian besar pegawai petugas lapas sudah lama pensiun.
Namun Hasan Makarim bertekad akan terus mendedikasikan hidup.
Untuk membimbing para terpidana mati untuk menjalani hukuman.
Dan menyiapkan para napi agar dapat kembali ke masyarakat.
Saya insya Allah sampai Allah memanggil saya gitu.
Sepanjang saya masih fisik kuat, mental kuat.
Sehat, yang saya minta itu sehat, lancar perjalanan ya.
Soal yang lain ngikuti di belakang saya.
Saya zero expectation.
Qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Zadahum hudan wa atahum.
وهم.